Bagi Anda, penggila kuliner bakso, ada menu spesial yang disajikan salah satu kedai bakso di kawasan Ngagel, Surabaya.
Namanya bakso beranak.
Tidak hanya rasanya yang enak, bakso yang disajikan pun menggugah selera.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya. Seperti inilah.
uniknya kalau di sini tuh baksonya tuh isinya macam macam ada keju ada kuyuk ada asin terus ukurannya juga lebih gede dari biasa
Unik ini, bakso beranak berhasil memikat para penikmat.
Untuk membuat bakso beranak ini sama halnya dengan membuat bakso pada umumnya.
Pertama, daging giling dicetak menggunakan mangkok besar.
Kemudian daging giling berbentuk bakso diisi dengan bakso kecil, telur puyuh, telur ayam, dan daging cincang.
Sedangkan untuk membuat bakso demit, racikan tadi tinggal ditambahkan cabai rawit sebagai isiannya.
Sementara itu, pemilik kedai, Irul, mendapatkan ide awal pembuatan bakso ini dari internet.
Setelah mendapat tanggapan positif dari pelanggan, ia pun langsung membuatnya dengan beragam variasi isian.
Hasilnya, kini Irul bisa menghabiskan 100 kg daging sapi dalam satu hari.
Misalnya lihat lihat di internet.
Terus saya coba, ini ternyata jadi ya saya terusin gitu.
Bagi Anda yang ingin cepat merasakan sensasi bakso beranak dan bakso demit ini,
Cukup sediakan uang Rp30.000 untuk bakso beranak dan Rp45.000 untuk bakso demit.
Dijamin lidah Anda tak akan berhenti bergoyang saat menikmati kelezatan racikan bakso unik ini.